Smelter yang akan dibangun ini dengan desain single line ini terbesar di dunia.
Karena mampu mengolah 1,7 juta ton konsentrat tembaga per tahun.
Bapak Ibu bisa bayangkan 1,7 juta ton itu kalau dinaikkan truk.
Yang kecil itu biasanya bisa ngangkut 3 sampai 4 ton.
Berarti berapa truk yang akan berjejer di sini.
Kalau 3 ton, isinya 3 ton saja satu truk kecil itu.
Itu berarti ada 600 ribu truk berjejer di sini, bayangkan.
Ini gede sekali.
Atau 408.
80 ribu ton logam tembaga.
ini gede sekali
ini gede sekali